Sejumlah pelaku usaha kecil dan menengah di Tangerang Selatan menampilkan produknya.
Di salah satu pusat perbelanjaan pada Jumat siang. Program yang diberi nama Tangsel Sejiwa.
Fest ini diharapkan mampu membangkitkan para pelaku usaha kecil dan menengah yang terdampak.
Pandemi. Kebangkitan ekonomi di Tangerang Selatan pasca pandemi corona ini, kita akan terus gulirkan.
Ke depan, targetnya adalah tahun 2022, akhir tahun 2022, pertumbuhan ekonomi kita akan kembali mencapai.
Angka ideal yaitu kurang lebih 7%. Berharap besar sekali UMKM bangkit.
UMKM mempunyai semangat yang positif untuk mau bekerja sama dengan Dekanasda Kota Tangerang.
Selatan, dan bersama kami akan banyak bekerjasama dengan seperti Bank BJB untuk.
Melakukan inovasi-inovasi untuk membangkitkan kembali UMKM Kota Tangerang Selatan. Pameran.
Industri kreatif yang berlangsung hingga tanggal 21 November 2021 ini merupakan rangkaian dari
Acara hari ulang tahun ke-13 Kota Tangerang Selatan.
Warna-warni keindahan lukisan payung ini menghiasi sebuah lokasi permukiman warga di Kampung Temati,
Kota Pamatang Siantar, Sumatera Utara. Ratusan payung berjajar indah dengan ragam gambar menghiasi sepanjang
Gang pemukiman warga. Payung-payung lukisan ini hasil seniman lokal Kota Pematang Siantar dalam
Sebuah ajang lomba lukis payung gelagapan.
Nusantara yang digelar secara online dan diikuti oleh berbagai kalangan, mulai dari
Pelajar dan mahasiswa, serta para seniman lukis. Saya sangat bangga terhadap kegiatan yang diadakan oleh Kelurahan Pardomuan.
Di kampung tematik, yaitu Gelegar Payung Nusantara. Semoga ke depannya semakin sukses buat adik-adik.
Semuanya. Meski
Masih berada dalam kondisi pandemi.
Kreativitas seniman lokal di kota Pematang Siantar dalam berkarya diharapkan mampu bersaing di tingkat nasional.
Tim Liputan CNN Indonesia.